Kesepakatan tampaknya menjadi kunci dalam proses penyusunan rangkaian debat antar kandidat dalam Pilpres 2019.
Lalu apa penjelasan dari KPU mengenai hal ini? Berikut komentar Ketua KPU Arief Budiman beberapa waktu lalu.
KPU sebetulnya ingin membangun tradisi semua persoalan itu bisa diselesaikan dengan cara musyawarah mufakat.
Selain undang-undang memang menentukan, misalnya untuk moderator, itu KPU dalam menentukan moderator harus mendapat persetujuan atau kesepakatan pasangan calon, gitu kan.
Nah, KPU kemudian melihat kan sebetulnya bermusyawarah mufakat ini bisa juga diterapkan untuk yang lain.
Termasuk ketika menentukan televisi, menentukan panelis, menentukan tanggal, menentukan tempat, itu kan semua kemudian KPU merasa akan lebih enak.
Semua nyaman kalau ini bisa dimusyawarahkan dan disepakati bersama. Gitu.
Enggak, enggak, enggak. Publik sangat percaya sama KPU.
Baik, sekarang kita akan lihat bagaimana persiapan jelang debat perdana Capres-Cawapres yang akan berlangsung nanti malam.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Sufiani Tanjung di Hotel Bidakara, Jakarta.
Sufi, selamat siang.
Baik, tinggal hitungan jam kita segera akan menyaksikan bagaimana para capres dan cawapres saling adu gagasan.
Persiapannya hingga saat ini seperti apa di lokasi, Sufi?
Iya, saat ini di lokasi memang sudah mulai terlihat lebih sibuk dari yang tadi pagi.
Karena memang Paspampres sudah menyiapkan sejumlah perimeter pengamanan di ruang pintu masuk ke ruang Birawa Assembly Hall.
Jadi kalau memang tadi sebelumnya wartawan atau awak media masih bisa keluar masuk, saat ini sejumlah persiapan memang sudah dilakukan sehingga hanya beberapa pintu saja yang dibuka untuk bisa masuk ke kawasan atau ruangan yang menjadi ruang debat Capres malam nanti.
Nah, nantinya berdasarkan informasi yang saya terima, kawasan ini khususnya ruangan Birawa Assembly.
Disterilisasi pada pukul 3 sore nanti, sehingga awak media ataupun orang-orang yang tidak berkepentingan yang tidak terkait dengan debat Capres malam nanti sudah tidak bisa memasuki ruangan yang berada di dekat Birawa Assembly Hall.
Nanti sejauh ini rencananya akan digelar gladi bersih untuk sebagai persiapan akhir dari debat Capres.
Gladi bersih ini nantinya akan diikuti juga oleh tim sukses dari kedua paslon, baik dari tim kampanye nasional dan juga Badan Pemenangan Nasional dari paslon 2.
Berdasarkan informasi yang kami terima, memang pengamanan dari debat capres pertama malam nanti juga melibatkan.
Hingga 2.000 personil untuk mengamankan lokasi tempat debat berlangsung.
Nantinya wilayah pengamanan akan dibagi menjadi 4 ring atau 4 titik utama.
Dan titik utama tentunya adalah Birawa Assembly Hall, di mana ratusan personil akan disiapkan dan disiagakan untuk menjaga keamanan.
Kemudian ada ring 2, ring 3, dan ring 4 yang merupakan wilayah-wilayah yang masih dilakukan penjagaan.
Nah, terkait dengan debat capres tentunya.
Kita berbicara mengenai pendukung dari masing-masing paslon.
Kalau di dalam ruangan Birawa Assembly Hall hanya bisa 100 pendukung dari masing-masing paslon yang bisa ikut serta ditambah dengan 300 tamu dari KPU.
Sementara simpatisan atau pendukung dari paslon masing-masing yang tidak bisa memasuki ruangan akan bisa menonton debat juga secara langsung.
Tapi melalui layar yang sudah disediakan oleh KPU di dua tempat yang berbeda.
Hal ini tentu saja menjadi salah satu upaya untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Terkait juga dengan atribut yang bisa digunakan di dalam ruangan debat.
KPU menyebut sudah menyediakan atribut berupa kipas yang nantinya bisa digunakan untuk menunjukkan euforia apabila paslon dari para simpatisan yang bisa masuk ke dalam menjawab pertanyaan atau mungkin memaparkan visi misinya.
Terima kasih informasi Anda.
Langsung dari Hotel Bidakara, lokasi tempat berlangsungnya debat perdana Capres-Cawapres yang akan berlangsung nanti malam.